Pengurus Besar Nahdlatul Ulama akan membangun 250 badan usaha milik NU atau BUMNU dengan dukungan badan usaha milik negara.
Pada peringatan hari ulang tahun ke-99 NU di Jawa Timur pada Kamis malam, Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf mengaku
BUMNU akan melibatkan 130 pengurus cabang NU se-Indonesia dan mendidik 10.000 wira santri.
Sementara itu, Menteri BUMN Erick Thohir dalam keterangan persnya menyebut salah satu bentuk kerjasama adalah para ahli di BUMN akan dilibatkan dari sisi pemasaran, perbaikan produk, dan digitalisasi.
Ia berharap kerjasama ini bisa menjadi penyeimbang perekonomian.
Yang insya Allah nanti akan kita bangun 250 BUMNU, Badan Usaha Milik NU, dan akan kita didik sekurang-kurangnya 10.000 wirasantri. Diimplementasikan hari.